Kasus penyalahgunaan data pencurian atau pencurian data pribadi untuk pinjaman online.
Pinjol ini marak terjadi.
Data pribadi diduga disalahgunakan untuk mengajukan pinjaman.
Kami bahas selengkapnya bersama Alphonse Tanujaya.
Pakar keamanan siber vaksin.com.
Selamat malam, Mas Alphonse.
Selamat malam, Tiffany.
Oke, kita ngomongin kenapa sih data pribadi itu rentan dijebol ketika seseorang itu.
Mungkin nggak harus selalu merasa meminjam.
Tapi mungkin ketika mereka menginstal aplikasi tersebut.
Bisa saja potensi rawan untuk dijebol.
Nah, sekarang case-nya banyak yang merasa, Mas Alfon.
Tidak meminjam uang melalui pinjol.
Tapi datanya digunakan masuk ya untuk meminjam yang ternyata pinjolnya itu ilegal.
Nggak punya izin sama sekali.
Jadi sehingga kesannya memang betul memberikan izin untuk melakukan pinjaman.
Padahal enggak sama sekali.
Kenapa kerap terjadi demikian, Mas Alphonse?
Ini tindakan melanggar hukum oleh pihak pinjol ya.
Jika kita menjadi korban.
Penyalahgunaan identitas kita.
Dan kita tidak pernah meminjam.
Bisa direkam dan laporkan kepada pihak yang berwajib.
Dan kita tidak memiliki kewajiban untuk melunasi pinjaman itu.
Kalau jelas-jelas kita diam gitu.
Dan selain itu.
Jika cara penagihannya juga meneror, melanggar hukum.
Itu juga pihak pinjolnya juga bisa ditindak.
Jadi sebenarnya konsumen perlu menyadari bahwa posisinya cukup kuat.
Tidak usah khawatir gitu.
Kalau Anda terjerat pinjol, hadapi gitu.
Jadi apalagi kalau Anda tidak meminjam.
Itu orangnya bisa kita tuntut, kita laporkan ke polisi, mereka yang harus takut.
Kalau kita meminjam pun mereka tidak berhak untuk melakukan hal yang melanggar hukum.
Kita berhak untuk.
Pelan-pelan melunasi itu sesuai kemampuan kita.
Itu yang perlu disadari oleh masyarakat.
Oke, ini kan jelas ada unsur pidananya di sana.
Kalau kita berbicara kan ini yang rentan sekali dan rawan dilaporkan adalah.
Pinjol atau pinjaman online yang tidak berizin atau ilegal.
Sebenarnya secara sistematis kenapa sih mudah banget dijebol, Mas Alphonse?
Jadi pinjol itu ada yang legal dan ilegal.
Nanti kita bicara soal bagaimana.
hmm nanti kita bicara soal sebagainya
Data identitas.
Nah, sebenarnya dari OJK waspada investasi.
Sedang melakukan usaha untuk menekan pinjol ilegal ini.
Jadi kita sudah menekan pihak Play Store Google.
Kalau ada aplikasi yang mau masuk ke Play Store, harus ada persetujuan OJK.
Jadi sebenarnya ini sudah sangat sangat dipersulit gitu.
Jadi kalau misalnya meminjam dan menginstal dari luar Play Store.
Itu sebenarnya salah dari peminjamnya juga bahwa mengapa Anda meminjam dari luar Play Store.
Itu yang perlu menjadi perhatian.
Sebenarnya dari pihak pemerintah dan OJK sudah melakukan baik.
Tapi memang pinjol juga berusaha memberikan akses dari luar Play Store.
Misalnya dari luar Play Store itu tidak terkontrol, sulit dikontrol.
Lalu bagaimana dengan penyalahgunaan identitas dan
Sebenarnya kita tidak perlu takut jika identitas kita disalahgunakan.
Tapi kita bisa buktikan bahwa kita tidak meminjam, uangnya tidak masuk rekening kita.
Saya tidak melihat ada hal yang perlu ditakutkan gitu.
Yang perlu takut adalah orang yang melakukan penagihan semena-mena.
Boleh pakai preman, pakai apa, kalau kita nggak salah kita laporkan kepada pihak berwajib.
Mereka yang harus takut. Itu yang perlu kita sadari.
Jangan sampai mengambil jalan pintas, apakah bunuh diri atau apa.
Kita tidak perlu takut untuk masalah ini.
Nah, kita ngomongin yang ini ya.
Yang pinjol dalam bentuk aplikasi, jadi bisa di Play Store.
Ini kan banyak banget sekarang, marak sekali.
Dan kadang-kadang masyarakat kita itu belum teredukasi dengan baik gitu.
Mana pinjol yang berizin, mengantongi izin.
Nah, kalau kita ngomongin ini banyak juga yang melaporkan.
Saya sebenarnya belum ngapa-ngapain kok.
Sebenarnya baru buka si aplikasi apps-nya aja.
Atau mungkin baru cuman login aja.
Tapi belum mengapa ngapain, apakah datanya sudah rawan gitu?
Berpotensi atau berisiko untuk dicuri kah?
Apalagi kalau mungkin misalkan developer apps-nya ini nggak jelas.
Jadi sebenarnya untuk secara sah kita sebagai peminjam.
Kita perlu menerima uang itu di rekening kita.
Kita perlu mengajukan pinjaman itu.
Kalau misalnya uangnya nggak pernah masuk rekening kita lalu kita yang bayar.
Rasanya nggak konyol gitu.
Lalu mengenai legal dan pinjol ilegal, legal itu diawasi oleh OJK.
Ada ketentuan bunganya.
Sebenarnya OJK juga sudah memberikan pengaturan yang baik.
Nah, jadi sebenarnya aktivitas pinjol ilegal ini mereka melanggar hukum.
Dan itu bisa kita harus dilaporkan.
Karena itulah mereka melakukannya secara sembunyi.
Apalagi kalau sudah pinjol ilegal lalu menyalahgunakan identitas.
Segera dilaporkan untuk ditindak oleh masyarakat.
Jadi pihak berwajib akan yakini dengan cepat.
Oke, penyalahgunaan data ini kan paling banyak karena.
Antara tahu atau tidak tahu, sadar tidak sadar menyerahkan KTP identitas ya.
Nah, bagaimana kemudian mencegah pencurian data, penyalahgunaan data pribadi?
Oleh si pinjol ilegal ini, Mas Alphonse?
Memang data kependudukan Indonesia ini mudah didapatkan.
Nik, nomor nama lengkap, tanggal lahir, dan semuanya itu mudah didapatkan.
Kalau memang itu disalahgunakan untuk meminjam uang.
Sebenarnya perlu diselidiki lebih jauh lagi.
Apakah ini benar yang bersangkutan yang meminjam.
Kalau tidak benar, udah selesai perkara.
Tidak ada kewajiban.
Sekarang, even dia yang meminjam pun.
Dia berhak dilindungi, ada perlindungan di Indonesia.
Orang yang meminjam ke pinjol.
Pinjol itu tidak berhak untuk melakukan penagihan dengan kata-kata kasar dan meneror.
Itu semua direkam.
Kalau dia telepon, dia teror.
Jadikan bahan untuk melaporkan kepada pihak yang berwenang.
Jadi harusnya pinjol ini sudah diregulasi.
Pinjol ilegal, pihak berwenang akan wajib untuk menuntaskan itu.
Jadi saya pikir masyarakat perlu edukasi bahwa.
Tidak perlu takut dengan aksi pinjol ini.
Even Anda meminjam pun Anda dilindungi.
Bahwa ada bunga tertentu yang.
Ada kondisi tertentu yang Anda nggak boleh.
Secara fisik, di teror atau apa.
Itu malah melanggar hukum.
Justru pihak pinjolnya bisa ditindak.
Kita boleh memberikan, menyerahkan, meng capture.
Mengirimkan data pribadi kita dalam hal ini.
Sebenarnya pinjol ini positif.
Dalam arti dia memberikan fasilitas keuangan.
Orang bankable kan pinjam ke bank bisa.
Nah, tetapi ada juga yang unbankable.
Bankable itu kurang memenuhi syarat.
Jaminannya belum ada atau credit recordnya belum jelas.
Nah, karena itu ada yang namanya salah satunya pinjol.
Ini yang memberikan pinjaman untuk market seperti itu.
Nah, tetapi itu tetap diregulasi.
Semata-mata nggak ada jaminan.
Lalu bisa mengenakan bunga yang setinggi tingginya.
Oh, kalau misalnya tanpa jaminan.
Tidak memiliki kemampuan bayar.
Sampai kejadian ibu tadi.
Sampai bunuh diri.
Yang salah pinjolnya, nggak boleh begitu.
Jadi mereka juga melihat bahwa kelayakan kreditnya bagaimana.
Margin yang segitu tinggi.
Mereka juga bisa kok menutupi kerugiannya kok.
Jadi tidak fair kalau misalnya masyarakat yang menjadi korban.
Sampai kehilangan nyawa ini.
Menurut saya sih agak sangat miris ya.
Dan perlu ditindaklanjuti dengan serius.
Dan ada aturan hukumnya tadi kan seperti Mas Alfon sampaikan ya.
Mas Alphonse, bagaimana untuk mereka-mereka mungkin yang sudah telanjur menginstal.
Atau memberikan, men-share data pribadi mereka?
Dan untuk menjamin keamanan.
Karena mungkin udah terlanjur itu tadi.
Yang jadi masalah memang jika data kita sudah pernah kita gunakan di pinjol.
Akan dijadikan sebagai sumber market telemarketing.
Jadi kita akan mendapatkan banyak penawaran.
Kadang-kadang yang kami dapatkan laporan.
Bahwa ada secara tidak langsung.
Ada jebakan tanda kutip lah.
Jika kita mengklik satu link ini,
Kita menyetujui bahwa kita langsung mendapatkan pinjaman.
Hal seperti itu ya yang perlu diperhatikan.
Lalu untuk menghindari data kita disalahgunakan.
Saya sarankan.
Misalnya Anda ingin menghadapi peneror.
Anda bisa gunakan aplikasi namanya Truecaller.
Jadi kalau ada orang yang ingin meneror Anda,
Dan walaupun nomornya belum pernah kita save.
Tapi sebelumnya dia meneror orang lain.
Ya teleponnya datang muncul.
Ini debt collector menyebalkan.
Atau ini lintah darat yang jahat gitu.
Dia nggak muncul otomatis nomornya.
Dengan program-program seperti ini.
Kita menghindari teror dari telemarketer.
Di mana minjem, teman kita yang minjem.
Kita dipakai sebagai penjamin.
Padahal kita nggak pernah menjamin.
Lalu kita diteror untuk meminta teman kita yang bayar.
Nah, hal hal seperti itu.
Saya hindari dengan aplikasi salah satunya Truecaller.
Lebih berpikir bijak.
Walaupun dalam kondisi atau keadaan terhimpit dan terjepit.
Karena yang biasanya terjadi.
Kita tuh sering, saya aja sering terima ya.
SMS SMS, ya kan kebanyakan itu SMS.
SMS, ada juga dalam bentuk pesan singkat WhatsApp gitu.
SMS ada linknya, WhatsApp ada linknya.
Kalau untuk orang-orang mungkin yang dalam kondisi yang terhimpit.
Ya karena mungkin edukasinya.
Belum sampai sepenuhnya, belum diserap sentuhnya.
Main pencet pencet aja itu kan juga berbahaya ya, Mas Alphonse.
Perlu disadari bahwa.
Kita sebagai peminjam posisinya minjam.
Tapi kita juga punya hak untuk dilindungi.
Sampai diteror, kita nggak usah takut.
Kita harus laporkan itu.
Kita memang punya kewajiban.
Kalau kita punya hutang, kita harus bayar.
Kalau misalnya tidak punya kemampuan.
Negosiasi dengan pihak pinjolnya.
Gue nggak punya kemampuan nih.
Segini, bantu dong.
Jangan gali lubang tutup lubang.
Itu bisa celaka.
Untuk tutupi pinjol lain gawat.
Makin lama akan makin besar gitu.
Dan secara makro itu akan makin berbahaya.
Pinjol-pinjol ini semua sebenarnya.
Didanai banyak juga institusi-institusi.
Keuangan yang legal di Indonesia.
Yang mendanai pinjol ini.
Kalau misalnya terjadi gali lubang tutup lubang.
Makin besar gali lubang tutup lubangnya.
Cara ini akan meruntuhkan.
Sebenarnya jika pinjolnya bangkrut,
Menyeret institusi finansial yang mendanai ini.
Kalaupun memang ingin melakukan atau mengambil pinjaman.
Carilah pinjol atau pinjaman online.
Yang sudah terverifikasi oleh OJK.
Saya baca listnya banyak sekali di web OJK itu.
Terima kasih, Mas Alphonse.
Tanujaya sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Mudah mudahan informasinya dapat diserap dengan baik ya.
Oleh para penonton masyarakat kita saat ini.
Sehingga nggak ada lagi nih kasus kasus kena pinjol ilegal.
Atau mungkin merasa tidak meminjam.
Tapi tiba-tiba ditagih.
Itu juga Anda bisa melakukan upaya hukum untuk lebih lanjut.
Terima kasih Mas Alphon, selamat malam.